Apa yang kalian lakukan?
Paman, orang ini sudah meninggal.
Kalian sudah membunuhnya.
Kami tidak melakukan.
Baiklah, Raden, mari.
Kalian tidak akan bisa mengungkap penyebab dibalik semua kejadian itu.
Tidak akan pernah bisa. Terima kasih, Raden, Syekh. Kalau tidak ada Raden, Syekh,
Berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah yang berkehendak dan juga menyelamatkan kita semua.
Segera tolong selamatkan kawan-kawan kalian yang kena musibah ini.
Raden, kita harus segera kembali ke istana.
Agar Gusti Prabu mengetahui keadaan ini.
Baik, kakek guru.
Paman, Paman berhenti dulu.
Paman, tolong katakan kepada kami.
Kenapa kalian sangat membenci kami keluarga Pajajaran?
Biar aku mengeceknya.
dia sudah meninggal
Raden, kita harus segera memberitahu keluarganya.
Apa yang kalian lakukan?
Orang ini sudah meninggal.
Kalian sudah membunuhnya.
Ada di sini.
kalian berdua mengaku saja

tunggu pak man
Lu.
Bagus sekali, Raden.
Ini kesempatan kita untuk beraksi, keponakanku.
Apakah kamu sudah faham apa yang Uwa akan perintahkan?
Kenapa kalian berani sekali kepada keluarga?

Tahu mereka dari keluarga kerajaan, tapi mereka telah membunuh warga kami.
Apa buktinya, Kisanak?
Kalian harus bersabar dulu.
Mungkin bukan Nimas Rara Santang dan temannya ini yang melakukannya.
Barangkali orang itu sedang dalam keadaan sakit.
Lalu dia meninggal mendadak.
Kami sudah menduga bahwa Prabu lebih memihak mereka.
Ayo, kita seret mereka.
Kisanak, seperti yang aku katakan tadi.
Kenapa kalian memberi mereka uang?
Itu sama saja kalian mengaku kalau aku dan Raden Arya Kemuning sudah membunuh orang itu. Mohon maaf.
Nimas, mohon maaf. Aku hanya mempunyai cara itu. Nimas melihat sendiri. Mereka begitu.
Itu sangat beringas sekali dan mereka tidak segan untuk bertindak.
Mas. Yunda, kau telah ditolong oleh uakku.
Kau benar-benar tidak tahu terima kasih. Sudah, sudah keponakanku. Kalian jangan ribut seperti ini. Yang
Penting Nimas Rara Santang beserta Arya Kemuning terlepas dari masalah ini. Keponakanku, ayo.
Karena berpikiran buruk itu sama dengan perintah sang setan.
Kamu benar, Raden.
Terima kasih telah mengingatkanku.
Raden, terima kasih kamu sudah mau menolongku.
Dengan Endong Kasang itu, Raden.
Makanan yang ada di Endong Kasang bukanlah datang dari Endong Kasang itu sendiri, Nimas.
Melainkan datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sekali lagi aku berterima kasih pada.
Jangan terlalu banyak bergerak dulu.
Kita berusaha saja dulu di sini, Mas.
Sambil memulihkan tenagamu kembali.

Lupakan saja.
Aku sudah tidak sabar ingin melihat keajaiban dari Endong Kasang ini.
Kebetulan kita juga sudah lapar, Ki.
Daun pisang ke sini.
Keluarkan semua makanan yang enak.
Enak.